Pada Kamis lalu belum berdampak positif bagi para nelayan di Muara Angke, Jakarta Utara. Ya, bahkan mereka mengklaim bahwa para kontraktor belum berhenti beroperasi hingga Sabtu pagi. Pembangunan pulau reklamasi yang direncanakan sejak tahun
Pada masa pemerintahan Presiden Soeharto kembali menemui titik buntu.
Kamis lalu Majelis Hakim PTUN Jakarta mencabut izin kerja 3 pulau reklamasi.
Atas gugatan dari Wahana Lingkungan Indonesia dan para nelayan Muara Angke.
Namun kemenangan tersebut ternyata belum berdampak signifikan bagi seluruh nelayan.
Para nelayan mengklaim bahwa kontraktor di Pulau F, I, dan K.
Belum menghentikan aktivitasnya walaupun majelis hakim sudah mencabut surat izin kerja tiga pulau tersebut.
Kami akan ke nelayan, kami akan ajak bersama-sama untuk memberhentikan kegiatan apa yang sekarang ini dia kerjakan.
Kami tetap akan berontak karena secara hukum kita sudah menang.
Kalau kita udah menang tapi dikerjakan itu sama juga bohong.
Mas kami tolonglah pemerintah setempat, tinjau kembali.
Bertahan menjadi nelayan tidak lagi menjadi opsi ketika menghidupi keluarga adalah prioritas utama mereka.
Beralih profesi merupakan salah satu solusi bagi beberapa nelayan yang sudah merasakan dampak negatif dari reklamasi Teluk Jakarta.
Ya aja kalau yang bagi orang-orang yang pengusaha main enak di darat, yang bagi profesi sebagai nelayan.
Yang bikin susah, Pak. Nah, cari ikan.
Dulu lagi waktu belum diuruk itu alhamdulillah cari ikan kembung, sembilang ada, ikan apa pun ada, udang ada, kumpul di situ.
Maka sekarang sama sekali nggak ada nelayan, kesian benar.
Saya sebagai nelayan, aduh sengsara benar.
Masih ada 14 pulau lagi yang akan diperjuangkan oleh para nelayan.
Mereka menyatakan tidak akan berhenti hingga mereka memperoleh keadilan dari pemerintah.
Ausirion Dholu, Jakarta.